Pemilihan Presiden Amerika Serikat 2020 tinggal hitungan beberapa jam ke depan.
Tidak bisa dipungkiri pemilu Amerika Serikat selalu menyedot perhatian dunia.
Meski sama-sama negara demokrasi, Amerika Serikat memiliki sistem pilpres yang berbeda dengan Indonesia.
Warga Amerika Serikat tidak memilih secara langsung presiden mereka.
Melainkan melalui keterwakilan yang disebut Electoral College.
Dan saat ini sudah ada jurnalis VOA, Patsy Widakuswara, yang akan mengelaborasi terkait hal tersebut.
Ya, selamat pagi waktu Jakarta, Patsy.
Patsy, bagaimana situasi di sana?
Kita tahu bahwa tidak semua negara bagian ini membuka apa namanya untuk pemilihan suara.
Di sana ada beberapa negara bagian yang membuka untuk pemungutan suara melalui sistem pemilihan melalui pos.
Dan bagaimana untuk pemantauan sendiri?
Kabarnya Trump juga langsung memantau penghitungan suara yang akan digelar pada Rabu pagi ini waktu Jakarta di Gedung Putih.
Saya jelaskan lokasi.
Saya sekarang dulu ya. Saya
Saat ini saya berada di Gedung Putih.
Di belakang saya adalah West Wing.
Di dalamnya ada Oval Office.
Ini adalah kantor Presiden Trump.
Saat ini Presiden Trump tidak berada di situ.
Bagaimana kita tahu.
Karena tidak ada marinir yang menjaga di depan pintu.
Saat ini Presiden Trump berada di sana kira-kira sekitar 50 meter dari jarak saya ini.
Yaitu di bagian residential atau bagian kediaman presiden.
Nah, saat ini di Amerika Serikat jajak pendapat pemberian suara sudah mulai berlangsung.
Sudah berlangsung sepanjang hari.
Dan mulai jam 7 malam waktu Amerika Serikat, ya kira-kira sekitar 10 menit lagi ini,.
Itu mulai akan ditutup beberapa TPS di negara bagian termasuk negara bagian Georgia.
Lalu ada negara bagian lain yang kemudian akan menutup TPS-nya.
Yang harus diingat dari Amerika Serikat ini seperti tadi Anda katakan bukan one person one vote.
Melainkan melalui suara elektoral.
Dan selain itu juga jangan bayangkan seperti pilpres di Indonesia.
yang satu ada yang menutup yang lain ada yang menutup
Serentak ramai-ramai semuanya melakukan sesuai dengan aturan pemerintah.
Tidak seperti itu. Bayangkan seperti 50 negara bagian yang melakukan pilpres secara bersamaan.
Jadi setiap negara bagian memiliki aturan yang berbeda.
Siapa yang boleh memilih, kapan boleh memilih, memilihnya di mana, seperti apa bentuknya.
Boleh early voting atau tidak dan sebagainya, itu tergantung negara bagian.
Nah, karena pandemi banyak negara bagian yang membolehkan apa yang disebut sebagai early voting.
Pemilihan sejak awal, baik itu melalui surat atau melalui Dropbox atau melalui in person voting, datang sendiri ke TPS.
Ini sangat digiatkan selama masa pandemi dan mulai dari sebelum hari ini pun sudah lebih dari 100 juta warga Amerika Serikat yang memberikan suaranya.
Dan kira-kira sebentar lagi nih, hitungan menit lagi mulai ditutup TPS-nya dan mulai masuk tabulasi hitungan suara.
Dan dari situ kita akan melihat negara bagian mana saja yang akan masuk ke kolom Trump.
Dan negara bagian mana saja yang akan masuk kolom Biden.
Nah, karena di Amerika Serikat ini ada 50 negara bagian dan 48 di antaranya memberlakukan sistem winner takes all, artinya apa?
Jadi bisa dibayangkan betapa pentingnya negara bagian yang disebut sebagai swing state.
Yaitu negara bagian yang bisa swing atau beralih ke Republican atau beralih ke Demokrat.
Dari 50 negara bagian Amerika Serikat itu kira-kira ada sekitar 10 yang merupakan sebagai swing state.
Kalau yang lain itu selalu kita ketahui secara pasti ya, sudah pasti Republik atau sudah pasti Demokrat.
Nah, dari 10 tersebut tahun 2020 ini ada 6 negara bagian yang sangat-sangat kunci swing state tersebut.
Jadi kita akan nantikan bagaimana negara-negara bagian tersebut memberikan suaranya.
Dan itu akan menentukan siapa yang akan bisa mencapai terlebih dahulu angka keramat.
Yaitu 270 electoral votes dari 538 electoral votes yang harus dicapai untuk menuju ke Gedung Putih.
Selanjutnya, jika tadi Anda mengatakan bahwa Trump tidak berada di Gedung Putih.
Menghabiskan malam jelang pemungutan suara tanggal 4 November di waktu Amerika Serikat.
Lalu bagaimana dengan Joe Biden?
Rencananya pada malam hari ini apa yang akan dilakukan?
Saya koreksi sedikit, Donald Trump ada di Gedung Putih, hanya tidak ada di Oval Office.
Tidak ada di West Wing di belakang saya ini, tapi di Gedung Putih di bagian kediaman.
Di residential kira-kira 50 meter di sebelah kanan saya ini.
Diperkirakan, dilaporkan bahwa saat ini Presiden Trump dan juga Wakil Presiden Mike Pence.
Bersama-sama menonton hasil Pilpres di Gedung Putih.
Ibu negara Melania Trump tidak berada di situ, dia ada di Florida.
Di rumah peristirahatan mereka di Mar-a-Lago.
Sementara Joe Biden saat ini berada di kediamannya di Wilmington, Delaware.
Bersama juga dengan wakil presidennya yaitu Kamala Harris, pilihannya ya, capresnya.
Cawapresnya Kamala Harris di Wilmington, Delaware bersama keluarga mereka semuanya di situ.
Dan bahkan hari ini pun mereka masih melakukan kampanye di dua titik.
Yaitu di Scranton dan di Pennsylvania.
Scranton ini adalah kampung halamannya Joe Biden, Pennsylvania.
Philadelphia di Pennsylvania ini juga adalah daerah kantong Demokrat.
Di negara bagian yang masih bisa ke Republik ataupun ke Demokrat.
Jadi satu lagi perbedaannya antara pemilu Pilpres Amerika Serikat dan Pilpres Indonesia adalah.
Tidak ada yang namanya minggu tenang.
Bahkan selama akhir pekan kemarin Donald Trump berkampanye 10 kali, 10 rally ya, 10.
Panggung kampanye di berbagai negara bagian selama 2 hari terakhir.
Bisa mengetahui angka sakral 270 yang diperebutkan oleh Joe Biden dan Trump.
Dari 538 di 50 negara bagian.
Dan juga kapan akan diumumkan pemenangnya?
Nah, kalau misalnya saya bisa menjawab pertanyaan tersebut, saya akan kaya raya.
Karena sepertinya tidak tahu siapa yang bisa menjawab pertanyaan tersebut saat ini.
Karena begitu banyak unknown, begitu banyak yang tidak bisa diketahui.
Pertama, dari berbagai negara bagian itu ada sejumlah negara bagian yang punya undang-undang.
Atau punya hukum.
Boleh menghitung, boleh mentabulasi dari semenjak datangnya surat suara sebelum hari H.
Tapi banyak juga negara bagian termasuk Pennsylvania yang tidak memiliki undang-undang tersebut.
Jadi hanya boleh dihitung mulai hari ini.
Nah, karena banyaknya kertas suara yang datang melalui pos, itu juga akan menimbulkan kelambatan lebih lanjut.
Alasan-alasan teknis yang membuatnya menjadi lebih lama perhitungan suaranya.
Jadi bisa saja tidak terjadi malam ini, kita ketahui.
Bisa saja besok.
Dan jangan lupa.
Bahwa saat ini di Amerika Serikat itu suhu politik begitu tegangnya.
Bahkan sudah ada lebih dari 100 lawsuit ya, ini tuntutan hukum, gugatan hukum dari pihak Republik maupun Demokrat.
Yang berkaitan dengan macam-macam.
Mulai dari bagaimana surat suara didistribusi, dikumpulkan, dihitung, dan sebagainya.
Dan kalau ini berlarut-larut bisa naik sampai ke Mahkamah Konstitusi.
Atau yang disebut sebagai Supreme Court di Amerika Serikat.
Bisa terjadi skenario seperti yang terjadi tahun 2000.
Yang akhirnya itu hasilnya belum kita ketahui sampai 36 hari setelah Pilpres.
Jadi masih banyak tanda tanya, saya belum bisa menjawabnya.
Namun kami pastikan akan terus melaporkannya untuk Anda.
Baik, terima kasih Patsy Widakuswara untuk informasi Anda.
Melaporkan langsung dari Gedung Putih Washington DC, Amerika Serikat.